Satu rumah warga Desa Kedoanan, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat Minggu malam terbakar.
Kebakaran ini membuat pemilik rumah histeris. Kebakaran diduga karena korsleting listrik.
Kebakaran terjadi sekitar pukul 21 waktu Indonesia Barat saat rumah kosong.
Api muncul di bagian depan rumah. Api yang mudah merambat ke berbagai ruangan membuat seisi rumah ludes terbakar.
Diduga api berasal dari korsleting listrik pada aliran listrik lampu kamar.
Api mengenai kasur dan kain hingga membakar seisi rumah.
4 unit damkar dikerahkan.
Saat kejadian tuan rumah sedang berada di luar.
Kita belum tahu ya, belum pasti, yang pasti tidak ada di rumah.
Dugaan konsleting dari bola lampu yang jatuh ke tempat tidur atau barang yang mudah terbakar.
Kemudian merembet dan membesar akhirnya ke seluruh rumah.